Diberkati kekayaan laut yang berlimpah. Beragam jenis hidangan laut tersedia sepanjang tahun, seperti kerang.
Bahkan bagi sebagian kalangan, rasanya kurang lengkap tanpa menyantap kerang saat sedang menikmati hidangan laut.
Rasanya enak ya, gurih, lezat gitu, dan murah ya.
Kali ini kami akan mengajak Anda melihat berbagai jenis kerang dan aneka olahan yang disajikan di sebuah restoran yang terletak di kawasan Ancol, Jakarta Utara.
Restoran ini menyajikan kerang yang segar, bahkan masih hidup, yang bisa diolah dengan beragam cara yang lezat.
Kami memesan 6 jenis kerang yang dimasak dengan 6 cara yang berbeda.
Yang pertama adalah kerang.
Macan yang dimasak dengan bumbu lada hitam.
Kerang ini memiliki bentuk yang menyerupai bekicot dan kerap menjadi sajian di restoran mewah Eropa.
Selanjutnya, kerang bambu saus tauco.
Kerang yang satu ini cukup unik, baik dari bentuk maupun rasanya.
Memiliki rasa yang manis, kerang bambu cocok dimasak dengan bumbu rempah yang melimpah.
Berikutnya, kerang batik yang dimasak dengan bumbu cabai hijau.
Kerang batik memiliki cangkang bermotif seperti batik dan memiliki daging berwarna putih dengan rasa manis dan gurih.
Yang bila dipadukan dengan bumbu cabai hijau akan semakin terasa kelezatannya.
Nah, ini salah satu menu istimewa yang ada di sini, namanya kerang kampak.
Dan dia dimasak dengan cara di steam bersama dengan bawang putih.
Dan aduh, aromanya nikmat sekali.
Kita langsung cobain aja seperti apa rasanya.
Kerang kampak atau kerang simping memiliki daging berwarna putih berukuran lebih besar dengan tekstur yang halus.
Kerang yang dalam bahasa Inggris dikenal nama scallop agak sulit ditemukan di kaki lima karena harganya cukup mahal.
Untuk menu kerang itu yang paling populer itu kita ada kerang darah sama kerang batik.
Nah, kalau untuk menu itu apa kerang.
Itu sendiri kalau misalkan memang nggak pesen dari H-1 atau nggak mendadakan itu nggak bisa.
Karena bahkan stoknya tuh habis.
Satu lagi kerang yang bisa Anda nikmati adalah kerang abalon.
Seperti yang disajikan di sebuah restoran di salah satu hotel bintang 5 di kawasan Bundaran HI, Jakarta Pusat.
Kerang ini merupakan salah satu menu mewah dalam kuliner Tionghoa yang dijual dengan harga fantastis.
Yaitu sekitar Rp600.000 per porsinya.
Dining table.
menurut ahli gizi kerang kerang ini menakutkan untuk membuatnya untuk makan di rumah
Kerang merupakan salah satu jenis makanan yang memiliki kandungan protein yang tinggi akan asam amino yang mudah dicerna.
Kerang juga mengandung asam lemak omega 3 yang baik bagi kesehatan jantung.
Selain itu, kerang juga kaya akan vitamin B12 dan zat besi.
Meski begitu, kerang juga berbahaya jika dikonsumsi secara berlebihan.
Nah, dikatakan kalau kita mengasup mikronutrien seperti vitamin B12 dan zat besi ini dalam jumlah
Yang berlebih setiap harinya, itu akan menimbulkan berbagai masalah kesehatan.
Yang paling dasar itu kesehatannya itu kesehatan pencernaan.
Tetapi kemudian sangat berpengaruh juga pada proses metabolisme lainnya.
Ahli gizi menganjurkan konsumsi kerang dibatasi satu porsi setiap hari, maksimal 3 kali dalam seminggu.
Selain itu, pastikan kerang yang dikonsumsi tidak berasal dari perairan yang tercemar.
Karena kerang dapat menyerap kandungan merkuri.
Di air yang berbahaya jika dimakan.